Kerumunan di salah satu kafe di kawasan Jakarta Selatan kembali terjadi.
Lagi-lagi ketika ada pelonggaran muncul juga potensi pelanggaran.
Apakah betul masyarakat Indonesia siap menjalankan hidup dengan penerapan protokol kesehatan yang aman?
Kami bahas bersama epidemiolog dari Universitas Airlangga Windu Purnomo.
Selamat malam Pak Windu.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Salam sehat.
Salam sehat Pak Windu, terima kasih.
Pak Windu melihat kejadian ini ya, ketika ada sedikit saja celah pelonggaran.
Bahkan ada potensi kerumunan, kemudian pelanggaran.
Ini sudah terprediksi hal hal seperti ini walaupun bukan yang pertama tentunya.
Ya, jadi kan kita tahu ya kalau pemerintah menunjukkan bahwa sebuah daerah itu sudah mulai membaik gitu.
Itu kan kadang-kadang kan tidak disadari oleh masyarakat, seakan-akan kalau mulai membaik itu mulai aman.
Padahal kan belum ya.
Jadi misalnya DKI, DKI ini kan level 3.
Level 3 ini kan sebetulnya kan belum aman.
Ya kan level yang harus dikejar kan level 1 atau 0 ya.
masih jauh kan dari tiga tiga dua satu
3 3 2 1 0. Jadi belum aman, pun bukan lagi very high risk ya.
Sudah high risk ya, tetapi belum low risk kan.
Nah, jadi masyarakat ini harus terus menerus di, apa,
Diberi komunikasi risiko yang baik ya.
Dilakukan komunikasi risiko yang baik.
Supaya mereka ini ngerti bahwa kalau kita ingin segera terkendali.
Sebenarnya kan trennya bagus ya.
DKI ini bagus banget sebetulnya.
Meskipun masih level 3, tapi kan kecenderungannya bagus.
Tapi kalau kemudian disalah mengerti oleh masyarakat, dianggap seakan akan sudah aman.
Kemudian mereka berkerumun, ya bisa naik lagi.
Nanti nggak akan selesai-selesai ini pandemi ini.
Jadi tentu sanksi itu harus diberlakukan ya.
Jadi kita tidak sekedar hanya edukasi-edukasi terus.
Tetapi kalau pelanggaran dilakukan ya harus ada sanksi.
Sanksinya bisa terhadap pemilik area publik tersebut.
Juga pada pengunjung.
Pengunjung harus ada sanksi juga gitu ya. Kasih.
Karena apa namanya, di dalam undang-undang wabah maupun undang-undang kekarantinaan kesehatan itu sudah diatur itu tentang sanksi-sanksi tersebut.
Ya, meskipun belum ada juklaknya ya.
Dalam arti peraturan peraturan pemerintahnya belum ada.
Tapi paling tidak bisa dibuat.
Kan di Perda saya kira sudah ada ya.
Nah, itu harus diberlakukan lah.
Supaya kita jangan sampai.
Melonjak lagi gitu.
Tadi Pak Windu sebutkan.
Artinya sampai atau kita mencapai level yang aman itu masih jauh perjalanannya.
Nah, apakah dengan adanya tidak atau kurang ketatnya peraturan dari pemerintah.
Kemudian kedisiplinan, kesadaran, kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan.
Kurang bisa menahan hasrat untuk menjauhi kerumunan.
Ini juga yang menjadi salah satu tantangan.
Atau mungkin kendala untuk kita bisa mencapai level yang aman itu.
Khususnya untuk penurunan PPKM atau level PPKM, Pak Windu.
Ya, makanya kan pemerintah kan punya tangan kan ya.
Artinya punya power ya untuk menjalankan regulasi maupun kebijakannya kan.
Jadi artinya gini.
Selama masa pandemi ini ya belum terkendali.
Ya, itu tetap bahwa masyarakat diminta untuk patuh.
Dan kepatuhan memang melalui berbagai macam cara ya.
Edukasi, komunikasi, pemberian informasi yang tepat.
Kemudian keteladanan dari para pejabat publik dan tokoh masyarakat.
Dan terutama ada sanksi. Oh.
Law enforcement harus diberlakukan.
Jadi tidak bisa kemudian kita hanya edukasi edukasi terus.
Karena ada orang-orang yang memang bandel gitu.
Jadi itu harus dilakukan.
Tapi memang ya kita lihat ya.
Sejak ada penurunan level ini memang mobilitas ya.
Kalau dilihat dari Google Mobility ya.
Atau dari apa namanya?
Dari instrumen lain ya.
Kita kelihatan kok ya bahwa memang untuk rekreasi itu mulai.
Naik lagi, sudah hampir sama dengan baseline ya yang dulu.
Hampir kembali seperti semula ya.
Kemudian untuk apa namanya?
Di taman-taman ya.
Itu sudah mulai kembali lagi gitu ya.
Jadi memang apa ya Mas?
Masyarakat ini ya sudah kalau sudah dilonggarkan ya sudah seperti itu.
Makanya tetap tangan pemerintah diperlukan ya.
Untuk supaya mereka patuh.
Nah, tangan yang diperlukan ini salah satunya menyangkut dengan sanksi atau law enforcement.
Tadi Pak Windu juga singgung.
Nah, melihat sanksi yang diterapkan selama ini.
Contoh dengan adanya case atau kasus di kafe di kawasan Kemang ini.
Bukan penutupan atau penyegelan dalam waktu yang lama.
Tapi penutupan operasional sementara selama 3 hari.
Artinya sanksi sanksi yang tidak membuat efek jerah.
Begitu juga pengunjung yang datang ke kerumunan.
Kemudian dipersilahkan pulang.
Atau pergi dari.
Kafe tersebut.
Sehingga ini pun yang menjadi kendala.
Bahwa ya itu tadi banyak celah.
Banyak kendor di sana sini.
Itu Pak Windu?
Ya, jadi memang itu ya.
Kalau tidak ada sanksi.
Atau sanksinya terlalu ringan yang membawa efek jera.
Ya nanti akan terulang lagi gitu ya.
Jadi kita harus seperti Singapura itu ya.
Kalau ada pelanggaran.
Ya, dan pelanggarannya.
sangsi sangsi itu obesif ya
Jadi kalau pelanggaran pertama sudah didenda ya.
Tentang pemakaian masker.
Denda pertama itu.
seratus dollar itu cukup besar kan
Juta lebih. Ya toh?
Kemudian denda kedua apa?
Kalau ada pelanggaran kedua lebih meningkat lagi.
Bahkan sampai 1.000 dolar gitu.
Kalau ada pelanggaran ulang gitu kan. Nah.
Jadi ini seperti ini sepertinya harus diberlakukan juga.
Meskipun memang untuk mengetahui pelanggaran ulang ya harus ada ini kan.
Ada ininya gitu.
Sekarang kan sanksi tidak menggunakan cara cara digital gitu ya.
Sehingga kita tidak bisa memantau ini berapa kali orang ini melanggar.
Tapi paling tidak harus menjerakan ya.
Jadi yang gini ya.
Ini kan kebetulan.
Dan bukan kebetulan ya.
Pemerintah ini sebetulnya sudah mempunyai cara.
Untuk bisa mengurangi kemungkinan orang berkerumun dan lain-lain ya.
Sehingga ketika ada orang yang positif misalnya masih tetap ada di area publik itu.
Sebenarnya sekarang sudah bisa dikendalikan.
Dengan namanya platform Peduli Lindungi.
Cuma memang ini belum luas.
Ya sampai ke semua kafe misalnya.
Di Surabaya sudah ada kafe-kafe maupun rumah makan tertentu yang di luar mall ya.
Bisa menggunakan itu.
Jadi kalau ada orang ternyata tidak lolos karena dia ketahuan di situ merah atau hitam gitu ya. Tapi ya.
Nanti kan ada warna hitam gitu ya.
Tapi sekarang sampai sekarang masih ada warna merah.
Jadi kalau merah atau hitam nanti kelak ada warna hitam.
Itu orang nggak bisa masuk.
tidak bisa memasuki
Memasuki kafe tertentu atau area publik tertentu.
Taman, tempat rekreasi, ya, dan area publik lain.
Dan itu kalau digunakan secara luas.
Itu akan bagus sebetulnya.
Cuma masalahnya belum.
Sampai sekarang belum.
Masih hanya di mall sama penerbangan dan mungkin kereta api ya.
Tetapi yang di tempat-tempat publik lain itu belum banyak.
Kecuali beberapa tempat memang sudah mulai melakukan.
Di Surabaya sudah itu ada beberapa rumah makan, restoran yang sudah menggunakan itu.
Kalau ketahuan itu tidak hijau, dia tidak bisa masuk.
Pak Windu melihat artinya begini.
Melihat kecenderungan apa saya bilang.
Kecenderungan karakter masyarakat Indonesia ya.
Yang lekat dengan saya bilangnya mungkin kegembiraan kolektif.
Suka bersosialisasi ya kan, dan lain sebagainya.
Apakah untuk tempat tempat yang memang punya potensi untuk menimbulkan kerumunan gitu.
Betul apa bisa dibuka di masa PPKM yang sekarang?
Atau kita memang harus masih menunggu sampai ke PPKM atau ada di level yang aman?
Nah kan gini.
Masalahnya kan semua regulasi itu kan ada di Inmendagri ya.
Di instruksi Mendagri.
Yang.
Yang setiap minggu diupdate ya.
Jadi diupdate bahwa daerah-daerah mana yang masih di level 4.
Nanti kebijakannya atau regulasinya seperti ini.
Kalau level 4 belum masih ketat ya, belum longgar.
Kemudian kalau level 3 lebih longgar ya.
Nah, itu semuanya sudah diatur di sana. Nah,
Masalahnya kan memang apa namanya.
Beberapa tempat itu sudah dibolehkan memang di instruksi Mendagri itu.
Kalau memang, ya memang sesungguhnya level 3 pun itu.
Soalnya kan masih level yang high risk ya.
Jadi seharusnya memang masih harus lebih ketat gitu.
Ada beberapa yang diprediksi ya akan menimbulkan kerumunan seperti kafe-kafe tadi.
Itu mestinya dibatasi dulu.
Tidak mungkin tidak boleh diaktifkan dulu.
Nah, tetapi kan pemerintah memang apa namanya?
Memang sudah ingin melonggarkan ekonomi ya.
Di level 3 itu sudah banyak yang memang sudah pulih aktif.
Tapi yang paling penting sebetulnya kan protokol kesehatan tadi.
Jadi kalau ada pelanggaran, betul-betul harus ada sanksi yang menjerakan.
Karena memang sudah pemerintah memang sudah ingin ya sudah.
Ekonomi ya itu dilonggarkan.
Artinya gini, mobilitas itu mulai atau aktivitas mulai dilonggarkan demi lancarnya roda ekonomi kembali.
Tapi tetap menurut saya protokol kesehatan tadi betul-betul diawasi ya dengan law enforcement.
Kalau itu bisa membuat jera, orang tidak akan berani melakukan.
Masalahnya kan kalau cuma disuruh pulang ya, tidak ada denda, tidak ada sanksi apa pun.
Kapan lagi akan kembali lagi seperti itu?
Jadi intinya.
Tidak ada sanksi yang membuat dia tidak berani melakukan itu lagi kok.
Kalaupun ada pelonggaran tetap harus ada pengawasan dan ada penindakan, ada sanksi yang tegas itu tadi ya.
Terima kasih Pak Windo Purnomo sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Pak Windu, selamat malam, sehat selalu.